Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto bersama sejumlah elit partai mengikuti kegiatan Jalan Sehat serentak di kawasan Senayan, Jakarta.
Aktivitas ini digelar sebagai salah satu rangkaian acara ulang tahun partai yang ke-58. Memperingati hari ulang tahun ke-58, Partai Golongan Karya menggelar
Jalan sehat serentak di 452 titik di
Provinsi di Indonesia pada Minggu pagi. Salah satunya diselenggarakan di Gelora Bung Karno, Jakarta Pusat. Di Jakarta, sekitar 70.000 peserta menempuh rute jalan sehat sejauh 5,8 km di jalur Car Free Day, Jalan Sudirman Semanggi.
Sementara itu di seluruh Indonesia, peserta mencapai 2,7 juta orang yang terdiri atas kader, simpatisan, dan keluarga besar partai berlambang beringin.
Kegiatan Jalan Sehat juga dihadiri sejumlah elit partai, termasuk Ketua Umum Airlangga Hartarto.
Jalan sehat ini dilakukan sebagai simbol supaya Indonesia sehat.
Dan acara ini diikuti oleh 514 kabupaten kota se-Indonesia.
Dan dalam waktu bersamaan tercatat jumlah peserta 2,7 juta.
Khusus di tempat ini 70.000.
Bahwa kader-kader Partai Golkar siap menghadapi tahun pemilu.
Nah, oleh karena itu.
Kegiatan ini kita lihat seluruh kader hadir.
Kegiatan ini juga mendapat penghargaan dari Museum Rekor Dunia Indonesia sebagai acara jalan sehat serentak dengan lokasi terbanyak.
Peringatan ulang tahun ke-58 mengambil tema Golkar Menang Rakyat Sejahtera.
Dengan harapan partai kedua terbesar di parlemen ini dapat menunjukkan performa terbaik pada pemilihan umum 2024.
Dan berkomitmen memunculkan.
Kebijakan publik yang pro rakyat.
Rangkaian acara ulang tahun Partai Golkar masih akan berlanjut pada 20 dan 21 Oktober di Jakarta Expo Kemayoran.
Dalam perayaan puncak nanti, Ketua Umum sekaligus akan menyampaikan visi misi Koalisi Indonesia Bersatu dalam tahun politik.